Sekolah menengah kejuruan dan politeknik di seluruh Indonesia akan mendapat pelatihan serta edukasi dalam teknologi blockchain atau NFT dan game development.
Hal itu tertuang dalam kesepakatan kerjasama antara Asosiasi Game Developer, Cakra, dan Blockchain Developer Litidex Protocol.
Penandatanganan kerjasama lewat 3D Metaverse menjadi yang pertama kali dilakukan dan tercatat dalam Museum Rekor Indonesia.
Dalam keterangan pers, Wakil Menteri Perdagangan Jerry Sambuaga berharap edukasi secara intensif ke tingkat SMK dan Politeknik akan menciptakan crypto savvy seiring dengan meningkatnya penggunaan kripto di Indonesia.
Menurut data Kemendag, dari 4 juta user di 2020, pengguna kripto melonjak ke 11 juta user di 2021 dengan total volume transaksi mencapai 859,4 triliun.